Kalau kemudian kita bicara kondisi terkini, menurut Bapak bagaimana, kalau tadi katanya kata kuncinya adalah moderasi dan kesepakatan, bagaimana kesepakatan yang ideal begitu antara pemerintah dan juga masyarakat dalam menghadapi badai yang saat ini kita hadapi bersama?
Badai pandemi, kemudian gejolak ekonomi akibat pandemi, lalu juga masalah radikal dan intoleransi, agar masyarakat Indonesia bisa selamat melewati badai ini?
Pertama, saya seperti katakan, kita kembali kepada kesepakatan kita, bingkai-bingkai yang harus kita jaga.
Tadi bingkai politisnya, jangan sampai kita menyimpang dari kesepakatan.
Apa namanya itu, bingkai politis ini, empat pilar itu tidak boleh.
Yang kedua, kita punya aturan-aturan yang memang ketentuan-ketentuan aturan perundang-undangan.
Apabila ada hal-hal yang kita tidak setuju, itu sebaiknya ya kita lakukan perubahan-perubahan.
Undang-undang pun itu kesepakatan.
Kesepakatan melalui cara-cara yang konstitusional.
Lahirlah undang-undang. Kalau kita ada ketidaksepakatan, ada mekanismenya.
Melalui Mahkamah Konstitusi, melalui DPR untuk dilakukan review, diperbaiki kalau ada.
Ini tentu mekanisme yang apa itu.
Nah, begitu juga kita di dalam.
Menyampaikan gerakan.
Gerakan masing-masing.
Agama, berdakwah.
Juga harus berdiri di atas cara cara yang kita sepakati itu.
Menggunakan narasi-narasi kerukunan.
Ini saya kira untuk menjaga, kalau seorang melakukan kritik, lakukanlah dengan cara yang baik.
Jangan melanggar undang-undang. Jangan melanggar.
Aturan, tapi berikan kritik yang sehat.
Saya kira itu tidak akan menjadi masalah.
Tidak akan terjadi konflik gitu.
Kemudian di dalam rangka kita menghadapi pandemi,
Saya kira memang harus didukung oleh seluruh masyarakat.
Pemerintah sudah melakukan upaya-upaya.
Di dalam pandemi, pemerintah menggunakan tiga pendekatan.
Yaitu protokol kesehatan.
Kemudian penerapan pembatasan-pembatasan.
Dan sekarang ini sudah pada skala mikro, pada kecil.
Karena memang sudah harus lebih ke sasaran-sasaran.
Nah, ini saya kira semua harus mendukung upaya-upaya ini.
Begitu juga di dalam rangka penanggulangan akibat-akibat pandeminya.
Pemerintah juga menggulirkan bansos-bansos.
Kemudian di dalam rangka pemulihan ekonomi.
Juga menggunakan berbagai stimulus-stimulus.
Dan juga memberikan anggaran yang besar.
Baik di tahun 2020 maupun 2021.
Karena itu perlu ada dukungan seluruh elemen bangsa.
Untuk bisa mempercepat proses ini.
Supaya masyarakat lebih patuh pada protokol kesehatan.
Pada 3M, 3T, ya, kemudian juga pembatasan-pembatasan.
Sebab kalau masalah pandemi ini bisa kita atasi,
Pasti ekonomi kita akan naik.
Kenapa ekonomi kita ini misalnya belum
Belum, sini sekarang sudah baik.
Tapi kenapa belum bisa bangkit?
Karena memang kepercayaan para pengusaha ini belum pulih.
Confident levelnya belum kembali.
Kenapa? Masih ada pandemi.
Oleh karena itu pandeminya ini yang harus kita selesaikan.
Dan ekonominya nanti akan naik.
Ini harus didukung oleh semua pihak.
Mereka misalnya yang mengkritisi.
Saya kira bagus sekali, apa yang tidak baik.
Tapi jangan memprovokasi.
Memprovokasi itu artinya justru membuat orang tidak percaya.
Menurut orang misalnya jangan mau divaksin.
Tidak perlu menggunakan apa namanya itu masker, tidak.
Kemudian juga tidak perlu mentaati pembatasan.
Nah, dengan cara-cara.
Kalau ini diprovokasi.
Rakyat tidak patuh.
Saya kira sasaran yang sudah kita siapkan itu.
Juga pasti tidak akan berhasil.
Tapi kalau semua kemudian mendorong, membantu, bekerja bersama.
Saya kira, saya yakin akan cepat pulih.
Dalam target 1 tahun, bahkan tidak sampai 1 tahun.
Itu sudah mulai kembali ini.
Tetapi semua orang harus bekerja sama untuk satu kepentingan.
Yaitu kepentingan nasional.
Mengutamakan kepentingan nasional.
Kepentingan seluruh masyarakat Indonesia.
Harus diutamakan oleh kepentingan-kepentingan politik.
Kepentingan kelompok, kepentingan golongan.
Apalagi kepentingan pribadinya.
Baiklah, terima kasih sekali lagi waktunya.
Wakil Presiden Republik Indonesia Bapak Maruf Amin.
Untuk CNN Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.